Jangan dia demit penghuni ini nih, jurik penghuni pohon pisang.
Ini teh sepertinya.
Lubang buat kubur.
Buat siapa, Ceng?
Buat kubur kamu, Doi.
Si Dadang pamer di bumi, mau pamer di akhirat.
Keterlaluan.
Berarti lubangnya Kang Dadang ya, Ceng.
Seharusnya kamu bilang sama anak kamu, Edward.
Untuk dia jangan sering-sering main ke rumah temannya.
Dia harus betah di rumah, di rumahnya sendiri.
Tapi si Edward suka ngobrol sama si Febri.
Si Edwardnya suka, tapi saya tidak.
Kum, kata mertua saya.
Si Edward tuh ngobrol sama Febri banyak manfaatnya.
Tapi itu yang saya takutkan.
Si Edward itu banyak belajar dari Febri.
Febri itu banyak belajar dari saya, Ceng.
Febri itu banyak belajar dari bapaknya.
Harusnya kamu, si Edward itu banyak belajar dari kamu.
Bukan dari Febri.
Ya ampun, Kum.
Udah biarin aja.
Mereka teh anak-anak, Kum.
Biarin mereka tumbuh dan berkembang.
Orang tua ngawasin.
Kamu kalau ngomong kayak orang bener.
Kamu sendiri kapan ngawasin Edward?
Kan udah diwakilin sama neneknya.
Jadi santai aja.
Kayaknya Kang Dadang lagi ngubur sesuatu.
Udahlah, cuekin aja.
Ya nggak bisa atuh, Ceng.
Ya makanya jangan dilihat, Doi, jangan dilihat.
Mata saya kan dikasih untuk melihat.
Nih, Doi ya, saya kasih tau ya.
Si Dadang itu ya.
Abis itu nanem emas-emasnya.
Saya ketemu emas, saya ketemu emas.
Kayak di sinetron Harta Warisan.
Oh, gitu ya?
Oh gitu, oh gitu.
Saya nggak kenal si pedut aja.
Di otaknya dia tuh cuma ada.
Saya pamerin emas emas saya begitu.

Kamu kenal sekali sama si Dadang?
Siapa tahu kita juga dapat emas.
Mams, ini nanti data-datanya langsung dikirim.
Ini dibawa dulu ke kantor desa.
Ditanda tangan, dicap.
Supaya orang-orang tahu kalau ini tuh data asli.
Duduk, Om Tatang.
Ce, gimana kabarnya Encum?
Duh, Kang, saya belum dapat kabar terbaru.
Nanti kalau ada kabar terbaru pasti saya akan kabarin Akang.
Sabar ya, Kang.
Bukan Akang aja yang khawatir, saya juga khawatir.
Ari si Andra ke mana?
Ada di rumah, Ce.
Tuh kan, Kang.
Mendingan sekarang Akang pulang.
Nanti kalau ada kabar terbaru saya kasih tahu.
Kasian si Andra sendirian.
Iya, Om Tatang.
Tuh lihat tuh.
Si Encum aja yang bukan siapa-siapanya mama.
Mama tuh khawatir setengah mati.
Kalau sampai pergi.
Mams, kalau Korea tuh aman.
Aman dari mana, Tut?
Korea Utara itu udah bikin nuklir.
Ya mama tuh tahu, makanya kamu denger berita.
Salah terus mama.
Si Dadang ke mana?
Kita lihat ke sana yuk.
Kamu penasaran, Kum?
Si Dadang itu kan pengennya kita penasaran.
Ya kita ikutin saja maunya dia.
Kita pura-pura penasaran.
Pasti dia seneng.
Kamu tuh baik pisan sih sama dia.
Kamu juga penasaran?
Saya mah udah tau dari dulu kalau Akum tuh baik, Ceng.
Emang kamu gak baik?
Kok disuruh pura-pura penasaran sama Aceng?
Si Dadang doi, si Dadang.
Dadang bukan Akum.
Dia demit penghuni ini.
Jurik menghuni pohon pisang.
Ini teh sepertinya.
Lubang buat kubur.
Buat siapa, Ceng?
Buat kubur kamu, Doi.
Kamu mah jahat, Ceng.
Si Dadang pamer di bumi.
Mau pamer di akhirat.
Berarti lubangnya Kang Dadang ya, Ceng.
Saha? Dadang kubur di sini.
Kalian itu ya, kalau tidak ada saya itu memang sepi kehidupan kalian mah.
Diam-diam begitu.
Waktu kamu diambil dari pelukan mama, Tut.
Mama berhenti buat mencintai siapa pun.
Satu kali kehilangan udah cukup buat mama.
Sekarang kamu datang.
Cinta itu tumbuh lagi.
Dan mama gak mau kehilangan kamu lagi.
Assalamualaikum.
langsung klar selesai
ayah saat tabung
Idan. Idan. Idan.
Apalagi sih, Pak? Kamu sudah dengar berita tentang si Incung?
Suriah, Jordan, Dubai itu nggak jauh.
Sekarang Neneng sedang gundah. Istrimu itu sedang ketakutan.
Memikirkan perang di Timur Tengah sana.
Antara hidup dan mati.
Kamu kok bisa hidup poya-poya seperti orang kaya?
Neneng itu memeras keringat.
Untuk menghasilkan sen.
Yang kamu pakai itu.
Ronaldo, apa yang bisa kamu berikan dari tetes keringat ibunya itu?
Pak, Idan itu suami Neneng.
Idan, Bapak tidak akan ikut campur urusan rumah tangga kamu.
Tapi sekali.

Memberikan uang keperluan Ronaldo.
Bapak akan laporkan kepada Nino.
Mata pelajaran apa yang paling kamu suka, Febri?
Itu teh pelajaran yang paling aku gak suka.
Dulu teh aku juga gak suka matematika.
Tapi Bapak sering ngajarin Febri.
Lama-lama jadi suka matematika.
Perasaan tadi sudah pamit, Edward.
Kok ada di sini lagi?
Itu bagaimana ceritanya?
Tadi lupa Om mau minjem buku sama Febri.
Bukunya sudah ada?
Ya, tunggu apa lagi?
Febri? Heeh. Febri.
tolong dulu ya febri
Anak sekecil kamu.

Pulang sekolah jangan main keluar rumah.
Kamu harus jadi anak yang baik, Edward.
Anak yang baik itu.
Mainnya di rumah sendiri.

Waalaikumsalam. Bapak, Bapak.
Tanya ke Febri. Tadi.